Kedutaan Besar Republik Korea menggelar perayaan Tahun Baru Imlek di Jakarta.
Tahun baru Imlek kebudayaan Korea disebut Solal.
Dalam perayaan Seollal 2022, Kedutaan Besar Republik Korea mengundang warga Indonesia secara gratis untuk mengenal perayaan Seollal.
Warga Indonesia yang hadir dalam perayaan Seollal 2022.
Mayoritas adalah pecinta K-pop yang ingin mendalami mengenai budaya tradisional Korea.
Di perayaan Seollal 2022, para pengunjung diajak bermain beragam permainan tradisional Korea.
Di antaranya, Yutnori, yang cara bermainnya mirip bermain monopoli.
Namun, alih-alih menggunakan dadu, Yutnori menggunakan 4 batang kayu yang sudah digambar.
Dan terdapat token yang jumlahnya sesuai dengan jumlah pemain.
Permainan tradisional berikutnya adalah tuho.
Cara bermain tuho dengan melemparkan anak panah ke
Wadah sasaran berbentuk seperti kendi.
Anak panah yang masuk ke lubang tengah akan mendapat poin 2.
Sedangkan anak panah yang masuk ke lubang kecil hanya mendapat poin 1.
Semakin banyak anak panah yang masuk, akan makin besar poinnya dan menjadi pemenang.
Itu hari raya yang paling besar di Korea. Selalu ini tanggal 1 Januari itu ya kalender lunar. Hari itu anggota-anggota keluarganya semuanya berkumpul di itu rumah ibu bapak, ibu orang tua.
Kemudian itu ya kita pagi pagi hari itu semua anggota keluarganya itu menghormati, menghormatkan nenek moyang.
Nenek moyang, kemudian itu yang makan pagi, makan sarapan pagi itu bersama.
Tak hanya mencoba berbagai permainan tradisional Korea, pengunjung juga bisa mencoba baju tradisional Korea, hanbok.
Setelah memakai hanbok, pengunjung juga bisa belajar cara melakukan salam hormat kepada orang tua dan para leluhur.
Buat pengalamannya sih seru-seruan, buat nyobain permainan Korean sama nyobain hanbok juga.
Yang paling kamu suka apa tadi yang di sini yang kamu coba?
Cobain hanbok sih sama permainan jegi.

Di antara permainan tradisional Korea lainnya, Jegichagi mungkin adalah permainan yang paling menantang.
Peserta dituntut untuk menjaga ketangkasan dengan menendang jegi ke udara.
Pemain yang paling lama bertahan menendang jegi, dialah yang menjadi pemenang.
Baju hanbok tradisional Korea yang saya pakai ini biasanya digunakan untuk kelas bangsawan.
bedanya apa dengan rakyat lokal

Kalau untuk bangsawan atau cendekiawan biasanya warnanya cerah-cerah seperti yang saya pakai ini.
Kalau untuk rakyat lokal, warnanya hitam atau putih.
Nah, gimana nih kira-kira? Saya udah cocok belum jadi bangsawan Korea?
Arief Kurniawan, Nedi Pranedia, Jakarta.